Pegang yang bener. Sendoknya.
Wah, Mama cantik banget.
Kamu juga, Al. Very handsome wearing blue. Kalian serasi sekali.
Suamiku ganteng banget. Aduh, aku milihnya pas deh.
Lagi, lagi, lagi. Satu, dua.
Ntar dulu, gak bagus.
Apanya gak bagus?
Bajunya nggak kelihatan.
Apanya nggak kelihatan? Ini kelihatan.
Sampai bawah enggak? Terus aku kelihatan.
Ayo, ada timer, ada timer, ada timer. Diam. Satu.
Bagus. Bagus kan? Mau lagi nggak?
Udah, saya mau makan yuk.
Tadi aku cek dulu.
Ini lock aja.
Sekali lagi yuk.
Ayo buruan. Kok Biar nggak kelihatan gendut. Udah. Udah ya. Ayo Mas, sarapan yuk. Gak yang bener? Enak ya? Wah.
Cantik banget. Oh, you look so pretty. Kamu juga, Al.
Kalian serasi sekali.
Thank you, Ma. Pa, kejutannya apa sih? Aku penasaran banget.
Rena habisin makannya Rena dulu. Kalau udah habis, nanti kita bareng-bareng ke halaman.
Belakang ya, lihat kejutannya. Oke, Pak.
Nino, mereka bilang apa? Bisa nggak didaftarin? Saat ini belum bisa, Pak. Mereka
Bilang kalau Dr. Edward Kong lagi trip ke Amerika untuk 2 minggu ke depan.
Dan mereka juga bilang kalau waiting list untuk Dokter Kong lumayan banyak.
Kalaupun aku daftar sekarang, pasti masih akan sebulan lagi.
Tapi mereka info kalau seandainya dokter Kong udah balik, aku akan dikabarin.
Ya, mudah-mudahan aja ya, No, kamu bisa segera daftar. Tapi kalau menurut Mama memang dokter bagus itu.

Aku.
Mudah-mudahan bisa lebih cepat kan?
Ya Allah, maaf, Pak.
Rasanya udah gak sabar.
Aku bisa melihat lagi.
Apalagi ngelihat Rena.
Allah akan tunjukkan caranya.
Anda dipanggil sama kepala lapas.
Silakan, Bu.
Katanya ibu panggil saya, ada apa ya?
Untuk memberitahukan kalau besok.
Ibu Sarah akan ada sidang banding.
Terima kasih banyak ya, Bu.
Semoga sidangnya berjalan lancar.
Permintaanku untuk bebas dikabulkan.
Agar aku bisa segera rawat dan temani Elsa.
Silakan bawa lagi Bu Sarah ke sel.
Mari Bu Sarah.
Makannya pelan-pelan dong, sayang.
Nanti keselek gimana?
Abisnya aku mau cepet-cepet.
Biar kejutan dari papa.
Aku udah gak sabar.
Kejutan dari papa.

Jadi pelan-pelan makannya ya.
Ini di depan ada tamu katanya mau ketemu.
Non Rena.
Kamu suruh langsung ke halaman belakang aja ya.
Biar Riza yang ngantar.
Baik, Pak Bos.
Aku udah selesai makannya.
Kamu udah gak sabar banget.
Dan kejutan dari papa ya?

Suka? Senang? Suka, Pak.
Untuk Reina. Jadi sekarang Rena.
Aku juga sayang sama Rena. Sini, sini. Tuh, ditungguin sama Joanna sama Kak Dani. Main? Joanna, Rena. Papa kamu keren banget ya.
Bisa bikin mainan kayak begini di rumah.